Rombongan ini bukan sedang hadir untuk pemakaman seseorang.
Mereka datang untuk melihat sebuah mausoleum megah.
Yang ada di tempat pemakaman umum Petamburan, Jakarta Barat.
Mausoleum adalah bangunan megah pelindung makam.
Pemandu wisata menjelaskan, mausoleum ini milik
Konglomerat keturunan Tiongkok yang lahir di Batavia.
Begitu sayangnya kepada suami,
Sang istri Lim Xiaonio membuatkan mausoleum megah.
Untuk menyimpan abu jenazah suaminya.
Seluruh material bangunan seperti batu granit hitam,
Marmer kristal, dan patung didatangkan dari Italia.
Selain seluruh sisi mausoleum,
Batu granit dan marmer impor juga dipasang hingga ke bagian bunker.
Informasi menyebut pada saat itu.
Pembangunannya menghabiskan dana sebesar 500 ribu gulden Belanda.
atau sebesar dua ratus lima puluh ribu dolar amerika
150 ribu dolar Amerika. Jika
Dihitung dengan kurs rupiah saat ini, nilainya sekitar 3,3 miliar rupiah.
Sayang, kondisi bangunan megah setinggi 15 meter ini tidak terawat baik.
jika dihitung dengan sebagian dari lima ratus ribu dolar amerika
Datangkan langsung dari Italia. Dibawa, jadi langsung dikapalkan dari Italia ke sini. Termasuk ini? Iya, betul, dicetak. Dan ini adalah figur Oge Kau, dan yang sebelah sana Tapi ada yang menarik perhatian saya, Pak, ini ada beberapa bagian dinding yang rusak, entah rusak atau kenapa ini, Oge Kau. Lim Sanio istri. Pak? Oh, iya.
Kami menduga, ini hanya dugaan saja.
Dahulu ada orang yang berupaya ingin mencongkel.
Mengambil keuntungan terhadap apa yang ada di dalam.
Tapi ternyata ini kan sudah kuat sekali, nggak mungkin.
Dan dia gagal.
Pada 18 Agustus 1900.
Akhirnya abu kremasi sang istri mendampingi Oge Kau.
Disimpan berdampingan dalam mausoleum ini.
Peminat yang datang mengaku senang.
Karena bisa menambah wawasan sejarah yang tak banyak diketahui umum.
Karena saya tahu kakak nih suka banget sama sejarah.
Jadi kalau misalnya ada kegiatan kayak gini.
Pasti dia suka gitu.
Jadi kebetulan kita juga kenal sama tour guide-nya.
Ya udah kita ikutan.
Kayak pendapatnya soal acara ini.
Tempat ini khususnya gimana?
Sebenarnya tempatnya ini asik.
Terus apa namanya, mengandung banyak history.
Jadi bisa dipelajari dengan baik.
Saya juga agak jengah ya sebenarnya.
Sama kehidupan yang di mall-mall aja.
Jadi saya pikir dengan ada kegiatan ini.
Ini bagus juga buat jadi wawasan saya.
Sama yang lain-lain juga.
Pertama kali ke sini dan kesannya apa? Saya.
Pertama ke sini sih kesannya surprise banget ya.
TPU biasa aja, tapi ternyata.
Saya baru tahu kalau misalkan ada sebuah tempat.
Yang mungkin aja bisa jadi cagar budaya seperti itu.
Sama ketemu komunitas baru juga yang merawat.
Itu juga inspiratif lah.
Pemandu wisata juga mengajak peserta untuk melihat bangunan.
Yang menyimpan abu jenazah warga Jepang.
Serta beberapa kuburan Yahudi yang ada di lokasi ini.